Melalui sambungan Skype kita telah terhubung.
Selamat siang Pak Iqbal, Pak Wali Kota.
Bagaimana penanganan ABK KM Lambelu?
Positif corona sejauh ini, Pak?
Bagaimana penanganan sejauh ini?
ABK kapal motor Lambelu.
Di sana untuk COVID-19 sejauh ini?
Ada beberapa memang awaknya.
Yang terindikasi positif.
Berdasarkan hasil pemeriksaan swab yang.
Awalnya sih dari rapid test.
Dan dilanjutkan kami ke swab.
Namun tentu saja.
Baik yang positif maupun yang negatif.
Kami semua isolasi di kapal.
Tidak ada yang boleh turun di kapal.
Cuman dibagi berdasarkan lantai.
Dengan memisahkan antara.
Ee.
Yang positif dengan yang negatif.
Karena salah satu yang positif itu adalah.
Dari darat itu mensuplai.
Mensuplai makanan untuk semua.
Yang melaksanakan isolasi.
Di atas KM Lambelu tersebut.
Dan sampai saat ini.
Belum ada yang punya komplikasi.
Perawatan intensif di rumah sakit.
Karena mengingat di KM 62.
Ya, di Lambelu sendiri.
Ada poliklinik, ya. Ya, saya dengar.
Ya, silakan Pak Rano.
Pak Iqbal masih mendengar suara kami?
Di studio, Pak Iqbal?
Sejauh ini seperti apa, Pak?
Pelaksanaan PSBB di Makassar.
Kita tahu bahwa jumlah COVID-19.
Di Sulawesi Selatan paling tinggi itu berada di Makassar.
Yang ada memang.
Begini Mbak Heranov.
Sesuai dengan jumlah kasus.
Di wilayah Kota Makassar.
PSBB itu sudah sangat memenuhi.
Dan melalui SK Menteri Kesehatan.
Yang tertanggal hari ini 16.
Ya Menteri Kesehatan.
Sudah memutuskan Makassar.
Sebagai salah satu.
Wilayah yang disetujui untuk.
Pelaksanaan PSBB tersebut.
Gubernur dengan Forkopimda dalam pelaksanaan.
Evaluasi Anda sejauh ini.
Seperti apa, Pak?
Pelaksanaan hari pertama.
Penerapan PSBB di Makassar.
Apakah semua warga Makassar
Sudah tertib dengan aturan PSBB.
Atau masih saja ada yang melanggar?
Pelaksanaannya itu baru SK-nya yang datang hari ini.
Baru SK-nya diumumkan.
Baru diumumkan sama.
Sama Menteri Kesehatan tadi.
Tidak, kami masih mau.
Terus keputusan wali kota.
Dan dibicarakan dengan.
Dengan kelompok kelompok masyarakat lainnya.
Tentu ya itu akan dibicarakan dalam 1-2 hari ini.
Sambil menyusun strategi-strategi pelaksanaannya.
Dan penegakan hukumnya.
Mbak, berbicara mengenai gaya.
Untuk penerapan PSBB di Makassar.
Apakah sama nantinya dengan Jakarta?
Dan juga Jawa Barat seperti Bodebek.
Yang pasti seluruh komponen kita akan libatkan.
Di 2-3 hari ini.
Sosialisasi sampai tingkat RT RW.
Dan aparat sampai tingkat RT RW.
Dan semua komponen-komponen masyarakat juga.
Kami minta untuk membantu mensosialisasikan.
Kami juga sudah membuat.

Kami juga sudah mendata.
Kelompok-kelompok masyarakat miskin.
Dan kelompok-kelompok masyarakat yang memerlukan bantuan.
Dan yang paling penting.
Sekarang ini kami lagi menggalang.
Berbagai macam sumber daya yang ada di masyarakat.
Untuk bisa membantu tetangganya.
Bisa membantu lingkungannya.
Bagi yang ditemui di sekitarnya.
Orang orang tidak mampu.
Atau orang-orang yang terkena PHK.
akibat dari covid sembilan belas ini
Pada COVID-19 ini. Kalau boleh tahu.
Berapa anggaran yang dikeluarkan oleh pemerintah setempat untuk PSBB ini, Pak Iqbal?
Anggaran secara PSBB.
Itu tidak terpisahkan dari anggaran refocusing.
Anggaran untuk COVID.
Kami sendiri siapkan saat ini.
Kami sekitar 300 miliar.
Miliar lebih sedikit.
Itu kami siapkan garam dalam rangka.
Mengatasi pandemi COVID ini.
Termasuk di dalamnya juga.
Ada untuk PSBB.
Baik, untuk bantuan sosial.
Sejauh ini apakah sosialisasi sudah sampai ke masyarakat?
Mengenai berapa jumlah yang mereka dapatkan.
Apakah bantuan uang tunai atau sembako, Pak Iqbal?
Kami tidak memberikan bantuan uang tunai.
Kami memberikan tembakau.
Dan sembako yang kami berikan itu.
Secara menyeluruh itu tanggal 21.
Tapi sekarang ini.
Sudah ada beberapa kelompok-kelompok yang tersentuh.
Di beberapa kami sedang bagi.
Tetapi secara masif nanti tanggal
Ya, Pak Iqbal, di visual.
Saat ini ditayangkan bagaimana.
Menyemprotkan disinfektan di beberapa titik di Makassar.
Sejauh ini penanganan untuk mengantisipasi.
Pemutusan mata rantai dari penyebaran virus corona.
Seperti apa di Makassar, Pak?
Selain adanya penerapan PSBB yang akan diberlakukan di sana.
Infektan itu kami sudah laksanakan.
Mulai dari menggunakan kendaraan pemadam kebakaran.
Menggunakan alat penyemprot penyemprot standar.
Sampai yang paling sederhana.
Dan itu sekarang ini kami sudah membaik ke.
Sampai semua di tingkat kelurahan dan.
Itu sampai saat ini.
Masih dalam program kami penyemprotan itu.
Setiap hari di.
Di beberapa puluh lokasi.
Dan itu tidak berhenti sampai saat ini.
Dan itu mesti lanjut terus.
Mengingat ya penyebarannya di mana-mana.
Sudah ada lagi ditemukan.
Dan local transmission sudah terjadi.
Sehingga sudah menyebar di mana-mana.
Jadi kita harus secara satu kota.
Kita harus semprot.
Kalau boleh tahu, Pak,
Kasus ini berasal dari imported case kah?
Datang dari luar masuk ke Makassar.
Atau memang sudah ada di Makassar?
Dalam pemantauan Anda sejauh ini?
Apanya yang pastinya itu tidak.
Tetapi kita beberapa ada klaster itu di Makassar.
Antara lain ada yang paling pertama ditemukan itu adalah.
Terus ada juga sekarang yang cukup banyak itu adalah.
Klaster pertemuan di Raha.
Pertemuan di Raha, pertemuan gereja di Raha.
Itu sudah ada berapa juga.
Dan juga ada klaster pertemuan tablik.
Ya, pertemuan tabligh.
Dan sekarang ini kita tidak bisa lagi bicara klaster.
Karena malah sekarang sudah terjadi transmisi lokal.
Sudah sampai kepada generasi pertama, generasi kedua.
Baik, Pak Iqbal Sueb.
Kita harapkan memang penerapan PSBB.
Kita harapkan sukses di sana.
Agar penyebaran virus corona bisa berhenti di Makassar.
terima kasih telah bergabung dengan kami
Indonesia, Pak Iqbal.
Kasih, kita doakan sama-sama.